Bagi Anda yang saat ini tengah mengurangi makanan tinggi lemak, tinggi protein, ataupun juga tinggi kalori,
Tidak ada salahnya untuk Anda ganti menu makan siang Anda dengan ragam olahan sayuran.
Selamat siang sahabat redaksi, kali ini saya Arman Helmi dapat mengajak Anda untuk menikmati ragam menu sayuran.
Di Gado-Gado Cemara di pusat perbelanjaan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Berhubung perut saya belum terisi makanan, jadi saya memesan gado-gado terlebih dulu sebelum melahap menu olahan sayuran mentah.
Alasannya karena ada kentang di gado-gado yang cukup mengenyangkan dan bisa ditambah lontong.
Bila diperlukan. Setelah cukup mengganjal perut, barulah saya mencicip asinan sayur.
Sayuran ternyata masih belum menjadi menu favorit dibanding lauk, nasi, bahkan cemilan.
Beberapa pengunjung yang datang mengaku tidak begitu sering mengkonsumsi sayur.
Nggak terlalu sering juga sih ya, cuman yang kalau makanan sayur-sayurnya paling gado-gado doang gitu.
Seberapa sering sih Wahyu makan sayur?
Dua sampai tiga kali kali ya.
Makan sayurnya seperti apa? Apakah diolah dulu atau?
Diolah sih, jarang makan yang mentah-mentah, nggak doyan saya.
Bagi yang ingin makan siang dengan nyaman bersama keluarga atau rekan kerja, tempat ini bisa menjadi pilihan.
Selain tempatnya di dalam gedung yang memiliki pendingin udara, aneka makanan yang ditawarkan pun beragam.
Lokasinya juga berada di pusat perbelanjaan yang dekat dengan perkantoran di kawasan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.